Ya, pundi-pundi emas kembali didulang oleh atlet Indonesia yang berlaga di Asian Games 2018.
Pesilat Indonesia Sugianto berhasil menyumbang emas ke-25 dari cabang olahraga pencak silat dari nomor seni tunggal putra.
Seperti diberitakan cnnindonesia.com, pesilat Sugianto meraih nilai tertinggi 471 poin dalam laga final yang digelar di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah.
Medali perak nomor tunggal putra diraih oleh pesilat Thailand.
Disusul pesilat Filipina yang meraih medali perunggu.
Medali emas yang diraih Sugianto ini merupakan emas ke-9 dari cabang olahraga pencak silat.